Rencana yang begitu.
Kenapa tidak kau lakukan?
Bunuh saja aku.
Aku dan ibuku bukan pemberontak.
Kami tidak ada hubungannya dengan ayahku.
Kami bukan pemberontak.
Apa yang sudah dilakukan oleh suamiku?
Bahkan saya sebagai istrinya.
Sering mengingatkan untuk tidak memberontak.
Meskipun kami keluarga.
Kami bukan pemberontak.
Apa yang sudah dilakukan oleh suamiku.
Kalian kira aku percaya begitu saja?
Ini belum selesai.
Tidak apa-apa, Nak. Aku tidak.
Ilmu kanuraganya benar-benar sangat tinggi. Ya, aku harus mencobanya lagi.
Akhirnya Raja Gaib busuk.
Ini bisa aku lepaskan.
Aku bisa pergi dari sini.
Rai, ada apa kamu datang ke sini?
Aku yang sudah membuka Raja Gaib itu.
Karena Rai ingin bertemu dengan.
Aku
Raka, aku tidak ingin kehilangan.
Aku tidak ingin kau mati, Raka.
Adikku tercinta, Rai Kentring.
Aku juga tidak mau kehilangan kamu.
Tapi Rai, sudah, hentikan air matamu, Rai.
Mencari.
Keberadaan Nyi Rompang, Rai.
Yang bisa membebaskanku saat ini, Rai.
Apa kau tidak salah?
Dia yang menyerangku.
Dia yang menyekapku berhari-hari.
Dan dia juga menginginkan kematian Surawisesa.

Lalu kenapa kau malah ingin meminta pertolongannya, Raka?
Adikku tercinta Rai Kentring.
Percayalah kepadaku, Rai.
Sebentar lagi pun kau akan mati.
Aku adalah raja yang cerdik, Rai.
Aku sekarang mempunyai rencana yang begitu menakjubkan.
Termasuk menggagalkan hukuman mati.
Keadaan kita sekarang.
Sedang melemah, Rai.
Dan untuk ke depan.
Kita harus mengumpulkan kekuatan.
Yang sangat begitu kuat, Rai.
Kerajaan Pajajaran.
Yang bisa membebaskanku, Rai.
Apakah tidak ada cara lain?
Hanya cara itulah.
Yang bisa membebaskanku.
Dari tempat busuk ini, Rai.
akhirnya ketemu juga dengan aja baru asalnya
Amin. Nyai, Akang.
Pesen makanan lah yang enak-enak. Lah.
Penting mah bikin kenyang lah gitu ya.
Jangan, udah nggak tahan perut teh.
Itu mah penyakit kamu.
Itu mah kalau lagi lapar kayak gitu bunyinya.
Kekeruk kayak burung.
Terima kasih, Paman.
Izinkanlah hamba mencari udara segar.
Hamba masih terpukul.
Atas keadaan Raka Amuk Maruguh.
raka amuk maruguh
Hamba masih belum bisa menerima.
Akan kehilangan Raka Amuk Maruguh.
Jangan-jangan warungnya nyangkut di pohon.
Kamu nyangkut di pohon.